Mon, yang namanya urusan celaka, musibah, itu semua urusan Allah kok.
Asalkan kita tetap hati-hati dan kita tetap berdoa.
Insya Allah kita tetap selamat kok.
Aku mohon sama kamu ya. Jangan karena hal itu kamu jadi ngejauhin aku.
Apalagi kamu sampai berpikiran buat bener-bener jauhin aku.
Ada sih, Bu.
Ada apa ya, Bu?
Kamu tolong suruh supirnya datang.
Soalnya mobil saya itu pecah ban.
Jadi sekalian dia benerin mobil saya.
Saya akan segera ke sana, Bu.
Tapi cepetan ya, Pak.
Tolong kamu mundurin meeting saya kira-kira 1 jam ke belakang ya.
Soalnya mobil saya itu bannya pecah.
Jadi saya pasti terlambat.
Oh begitu, Bu.
Ya udah nanti biar meetingnya saya reschedule ya, Bu.
Ya, terima kasih, Della.
Aduh, jam berapa nih?
Aduh, telat deh.
Udah sampai di mana, Pak?
Aduh, bisa cepetan nggak, Pak?
Saya masih di jalan nih, Bu.

aduh gimana ya bu
saya kejepetan bu
saya kejepetan bu
Aduh.
saya kejepetan bu
saya kejepetan bu
Aduh.
saya kejepetan bu
saya kejepetan bu
aduh gimana ya
aduh ya udah deh
Aduh, kalau kayak gini nih.
Orderan bisa melayang.
Waduh, nggak bisa beli jaket baru nih ntar.
Ada.
aku ada yang ngapain
yuk aku kembali
Bu.

Mobil mama tuh pecah bannya. Papa mau ya nganterin mama ya? Mau ya, Pak? Bukannya kamu udah kapok naik
Motor. Papa nggak ngeliat style Mama. Udah ready. Ah, Papa, Papa, tunggu. Papa, please jangan tinggalin Mama.
Dong, Pa. Mama harus sampai ke kantor nih. Aduh, Papa ganteng, Papa sayang, suamiku tercinta. Ha, ikutan.
Dong. Ya terus mobil mama gimana? Mobilnya mama, mama tinggal aja. Ntar kan supir kantor dateng.
Hehehe, biarin aja dia yang urus. Oke, kita taruh kunci mobil aja di kantor. Papa anterin Mama. Ya udah. Cocok? Ya udah, tapi pakai.
Pakai helm dong.
Om Dudung mending pulang aja.
Biar aku sama Mondi aja.
Om tidak berani.
Takut Abah marah.
Ih, Om Dudung.
Mending om Dudung pulang.
Kan kalau misalkan ada yang servis sayang juga.
Kan Abah lagi sakit, kasian.
Gak apa-apa, aku sama Mondi aja.
Iya sih, si Abah juga pernah curhat sama Om teh.
Kalau Abah teh suka sama si Mondi.
Jadi takut kenapa-kenapa sama Neng Raya.
Terus jadi gimana nih, Om?
Euy. Teu paruguh gitu euy.
Ya sudah, tidak apa-apa.
Kalau ada apa-apa sama Neng Raya.
Nah, berhadapan sama Om Dudung.
Gue jalan ya, Om ya.
Tong kekebutan.
Ya. Tenang aja.
terima kasih alex
gue masuk duluan ya
terima kasih alex
Gue masuk duluan.
Ya.

Si Reva apa-apaan sih?
Iya, gue tahu kok.
Lu tau kok tapi biasa-biasa aja sih, Boy.
Kal, gue tuh bentar lagi mau olimpiade matematika.
Jadi gue gak mau mikirin yang lain dulu.
Iya, tapi kan kita semua sama-sama tahu kalau lo sama Reva tuh saling suka.
Lagian walaupun lu berdua belum jadian resmi.
Dan Reva juga udah pernah bilang sayang sama lu.
Seenggaknya lu nggak ngerasa berhak marah gitu sama Alex sama Reva.
Ya, lo tanyain lah seenggaknya sama Reva.
Kenapa dia mau diantar sama Alex?
Iya, Boy. Lo harus tanya ke Reva, kenapa Reva mau diantar sama Alex?
Gue percaya kok sama Reva.
Lagian ya Kal, Yan.
Gue tuh lagi fokus banget sama Olimpiade Matematika.
Jadi gue gak mau mikirin yang lain dulu.
Jangan ganggu ya, gue mau konsentrasi nih.
Aku jadi kepikiran sama omongannya Abah nih.
Apa kamu benar?
Musuh aku di luar tuh banyak, Ray.
Yang selalu cari masalah sama aku.
Sekarang aku ngerti.
Abah kamu gak pernah suka sama aku.
Itu karena dia sayang sama kamu.
Dia nggak mau.
Keselamatan anaknya terancam gara-gara aku.
Yang namanya urusan.
Itu semua urusan Allah kok. Asalkan.
Allah kita tetap selamat.
Aku mohon sama kamu ya.
Dan karena hal itu.
Kamu jadi ngejauhin aku.
Apalagi kamu sampai berpikiran.
Buat bener-bener jauhin aku.